Yang terpilih adalah Pak Jokowi dan Ma'ruf Amin, maka yang dijalankan adalah program dan visi misinya Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin.
Yang dilaksanakan oleh Pak Prabowo sepenuhnya program pemerintah Jokowi.
Artinya yang dikritik PDIP kan salah satunya soal dugaan terjadinya kejahatan lingkungan. Numpang dikit ya. Siapa, Bang?
Kalau Gerindra sendiri emang melihat proyek food estate ini apakah ada potensi kerusakan lingkungan?
Jangan melihat sepotong-sepotong. Kalau lihat sepotong-sepotong, maka akan ada cara penglihatan yang tidak pas.